Bagaimana, Dok, hasil tes kesuburan saya?
Baik-baik aja semuanya.
Jadi begini, Bu Dewi.
Sebaiknya Ibu Dewi saya kasih surat rujukan.
Untuk ke onkologi terbaik di rumah sakit ini.
Bukannya saya harusnya memang bertemu sama.
Kamu gak takut nyesel?
Kalau sampai tiba-tiba mama mati sebelum sempet gendong cucu dari kamu.
Gak pernah menganggap Cherry sebagai darah dagingnya sendiri.
Karena dia bukan anak Mas Bayu.
Udah dong ya.
Gak usah dipikirin, sayang.
Kamu kan tahu.
Gak sekali dua kali mama kita kayak begitu.
Malah mungkin udah ratusan atau ribuan kali mama begitu.
Tapi apa yang Mama ucapin itu kan

Sejak aku keguguran dulu.
Kita itu cuma beberapa kali datang ke dokter untuk program punya anak lagi.
Sampai sekarang nih setelah bertahun-tahun.
Mas seperti terlalu sibuk untuk.
Untuk melakukan itu.
Padahal kan Mas tahu.
Mama pengen banget bisa punya cucu.
Sayang, udah dong ya.
Gak usah kamu terlalu dengerin deh.
Kamu kan tahu.
Sejak mama kena serangan jantung.
Mama jadi sangat sensitif.
Suka berlebihan kalau ngomong.
Kalau emang waktunya Allah kasih.
Allah pasti kasih.
Kamu kan pernah hamil, sayang.
Jadi buat apa sih program-program segala?
Ya udah, nanti saya usahakan ya.
Biasa, klien suka minta meeting dadakan.
Sayang, udah dong ya.
Aku gak mau berantem sama kamu.
Aku sengaja berangkat agak siangan hari ini.
Supaya kita bisa lunch bareng.
Terus kamu mau diantarin ke mana habis ini?
Aku nyambung naik taksi aja lah dari kantor kamu.
Mau jalan-jalan aja.
Nggak tahu kenapa ya.
Belakangan suka nyeri aja.
Mungkin mau datang bulan aja kali.
Abi harus banyak istirahat.
Jangan terlalu capek.
Terus makan yang benar.
Bu, obatnya masih ada kan?
Masih, Pak Dokter.
Oke, tinggal om dokter tambahin buat Abi.
Obat demam sedikit.
Vitamin yang bulat-bulat yang enak dimakan.
Dengan vitamin ya.
Ditunggu di ruang bedah sekarang juga.
Itu om dokter dipanggil.
Kalau Abi dengar kata om dokter.
Nanti om dokter akan beliin buku cerita baru.
Ya udah, Bu, saya permisi dulu ya.
Baik, Pak Dokter.
Apa kata Pak Dokter?
Harus diturutin.
Ya.
Mari silakan masuk.
Ntar saya telepon lagi ya.
Oke, makasih, makasih.
Ini kontrak paling baru dari kontraktor Singapura.
masa sampe sekarang dia masih ngerasa
Menurut lo ada nenek yang gak sayang sama cucunya?
Ya nggak mungkin lah, Bob.
Kalau menurut gue, Nisa tuh sama aja sama Mama.
Kalau mikir suka oversensitif.
Udahlah, nggak usah lo ambil hati.
Kabar apa nih?
Gue baru dapat foto lama kita.
Ingat nggak lo waktu kita reunian terakhir?
Ada lo, gue, sama si John.
Apa kabar itu orang ya?
Gila, udah lama banget loh gue gak denger kabar dia.
Dia pernah kontak lo gitu?
Udah lama banget itu.
Cuman aneh aja, Bob.
Masa sih dia sama sekali nggak pernah ngontek kita?
Orang aja ih.
Ini gue ngantuk gangguin.
Lo akan ngerasain semua penderitaan yang gue rasain.
Lo akan bayar semuanya.
Bagaimana, Dok, hasil tes kesuburan saya?
Baik-baik aja semuanya.
Jadi begini, Bu Dewi.
Sebaiknya Ibu Dewi saya kasih surat rujukan.
Untuk ke onkologi terbaik di rumah sakit ini.
Bukannya saya harusnya memang bertemu sama.
Sebentar, saya nggak paham karena.
Saya kan udah pernah hamil sebelumnya, Dok.
Dan kondisi rahim saya baik-baik aja.
Sekarang saya dirujuk harus menemui dokter spesialis kanker.
Dari serangkaian tes yang Ibu Dewi lakukan kemarin,
Kami menemukan adanya indikasi bahwa Ibu Dewi mengidap kanker di rahim Ibu Dewi. Apa nggak salah, dok?
Nggak, pasti ada kesalahan. Ini hasil bukti tesnya, Ibu. Ibu bisa langsung.

apakah salah dok
Aku
Aku
Aku